Sebuah truk gandeng bermuatan pakan ternak terguling dan menimpa atap teras rumah warga.
Di Jalan Raya Surabaya Jombang, tepatnya di Desa Palrejo, Jombang pada Minggu pagi.
Sebelum terguling, ban kiri truk gandeng masuk selokan.
Karena tidak kuat menahan beban muatan, truk akhirnya terguling.
Menurut keterangan kernet truk, kondisi jalan yang minim penerangan.
Membuat sopir truk mengambil jalan terlalu ke pinggir.
Akibatnya truk bermuatan 40 ton pakan ternak itu terguling.
Dan menimpa pagar serta atap teras rumah hingga ambruk.
Dari arah Mojosari mau ke Ngancar.
Kirim pakan ternak.
Terus kenapa bisa sampai seperti ini, Mas?
Penerangannya jalan tidak ada, gelap.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini lantaran rumah dalam keadaan kosong.
Kasus kecelakaan ini ditangani unit Laka Lantas Polres Jombang.